Diguyur hujan sepanjang Kamis sore.
Jalan Raya Rancaekek, penghubung Bandung Garut, kembali terendam banjir.
Dan mengakibatkan arus lalu lintas macet di kedua arah.
Kemacetan panjang juga terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek pada Kamis pagi.
Sementara di Sumedang, puluhan rumah rusak diterjang angin puting beliung.
Berikut sejumlah peristiwa yang terjadi di Jawa Barat, kami rangkum dalam Jawa Barat 24 Jam.
Jalan raya utama penghubung Bandung-Garut di kawasan Rancaekek, Kabupaten Bandung,
Tergenang banjir setinggi 40 hingga 60 cm.
Banjir di kawasan ini terjadi akibat luapan Sungai Cikijing dan Cimande.
Menyusul hujan deras yang mengguyur wilayah Bandung dan Sumedang pada Kamis sore.
Tingginya genangan air membuat ratusan kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Hanya bisa melaju dengan kecepatan rendah.
Bahkan, tak sedikit kendaraan yang mengalami mogok dan harus didorong oleh warga.
Akibat banjir ini kemacetan sepanjang 4 km.
Dari kedua arah pun tak terhindarkan.
Petugas kepolisian Satlantas Polres Bandung yang turun ke lokasi.
Berusaha mengurai kemacetan dengan melakukan pengalihan arus.
Kendaraan yang datang dari arah Bandung akan diarahkan menuju ke Jatinangor.
Dan keluar di Parakan Muncang menuju Nagreg.
Sedangkan kendaraan dari arah selatan dialihkan ke jalur alternatif.
menuju Cicalengka, Majalaya, dan keluar di Gede Bage.
Panjang terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek pada Kamis pagi.
Ribuan kendaraan terjebak kemacetan parah di sejumlah titik jalur menuju Cikampek.
Selain penyempitan akibat sejumlah proyek infrastruktur,
Kemacetan terjadi akibat dampak proses evakuasi truk bermuatan pipa di kilometer 38.
Yang bergeser sehingga membahayakan bila melanjutkan perjalanan.
Di kilometer 16 dan 14 Kota Bekasi.
Kendaraan hanya mampu melaju dengan kecepatan 10 hingga 20 km per jam.
Pihak Jasa Marga mencatat kemacetan terjadi mulai kilometer 25.
Dan 26 memasuki gardu tol Cikarang Utama hingga buntut kepadatan berada di kilometer 10 Cikunir.
Pihak Jasa Marga memastikan kondisi lalu lintas di Tol Jakarta Cikampek.
Cenderung membaik dibandingkan Rabu malam kemarin.
Puluhan rumah warga di Desa Cijeler, Kecamatan Situraja, Sumedang rusak.
Akibat diterjang angin puting beliung.
Sebagian besar rumah mengalami kerusakan di bagian atap.
Setidaknya terdapat 91 rumah warga yang rusak.
Di mana 13 rumah mengalami rusak berat dan 78 lainnya rusak ringan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun kerugian material ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Petugas dari TNI, Polri, dan BPBD Sumedang yang turun ke lokasi langsung.
Melakukan evakuasi sejumlah pohon yang menimpa rumah.
Sementara ini warga yang rumahnya mengalami kerusakan parah.
Diungsikan ke rumah tetangga atau kerabat yang rumahnya tidak mengalami kerusakan.
Tim Liputan Transmedia.